Penghentian sementara rekrutmen pengemudi transportasi online yang berlaku mulai 12 Maret lalu diumumkan Kementerian Perhubungan.
Ini menanggapi maraknya laporan krisis keselamatan penumpang.
Dalam masa moratorium ini, Kementerian Perhubungan akan mengkaji kondisi permintaan taksi online dengan jumlah yang beroperasi.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengungkapkan pemerintah mengajak operator taksi online bisa mengikuti keputusan pemerintah meski sifatnya ajakan dan belum ada sanksi yang diterapkan.
Di samping itu jumlah taksi online sudah terlalu banyak membuat pendapatan pengemudi turun.
Budi Karya menambahkan kelebihan jumlah sopir taksi online membuat pendapatan pengemudi turun.
Selain itu juga berpengaruh terhadap kredit macet sektor kendaraan.
Korespondensi Indonesia Arya Dita Utama di Hotel Bidakara Jakarta. Selamat sore, Dita.
Apa tanggapan dari pihak perusahaan transportasi online terkait dengan penghentian sementara?
Rekrutmen pengemudi transportasi online ini?
Memang terkait moratorium ini hanya memang berlangsung selama satu bulan saja.
Dan memang terkait hal itu, para penyedia jasa transportasi daring sendiri memang mengatakan mereka akan mengikuti himbauan dari pemerintah ini memang meskipun saat ini belum diberlakukan sanksi.
Mengingat memang jumlah durasi moratorium ini hanya selama satu bulan saja.
Terkait hal ini memang, tapi.

Masih banyak orang yang ingin mendaftar untuk menjadi.
Driver transportasi berbasis daring tersebut.
Tadi memang juga saya dapat informasi dari Mutia Warsono, field producer dari CNN Indonesia.
Menemui sejumlah orang yang datang ke sejumlah kantor dari penyedia jasa transportasi daring tersebut ingin melamar.
Tapi memang hal itu saat ini belum dapat dilakukan karena memang ada moratorium ini sendiri.
Terkait dengan jumlahnya, memang alasan yang pemerintah mengatakan bahwa memang saat ini jumlah pengemudi transportasi berbasis daring sendiri memang sudah terlalu banyak.
Bahkan pemerintah sendiri mengeluarkan data informasi mereka memiliki satu penyedia jasa memiliki sekitar 175 ribu pengemudi online.
Bahkan dalam waktu 3 minggu saja mereka telah menambah sebanyak 9.000 orang.
Sehingga memang jumlah tersebut dikatakan terlalu banyak, pertumbuhannya sangat dianggap terlalu cepat.
Terkait hal ini saya juga sempat berbincang dengan seorang pengemudi driver online sendiri.
Memang tadi kebetulan saya juga berangkat ke kantor menggunakan jasa tersebut. Dia mengatakan memang saat ini jumlah pesaing atau driver online terlalu banyak.
Sehingga memang hal ini berdampak pada pendapatan yang dia peroleh dalam setiap hari.
Biasanya bisa mendapat sekitar 200-300 ribu dalam sehari, maka turun drastis sejak beberapa bulan ini menjadi sekitar 100 ribu.
Dan hal itu ternyata membuat dampak terhadap kemampuan ekonomi dia, terutama untuk membayar cicilan mobil.
Untuk ia gunakan sebagai operasional dia dalam mengangkut penumpang sebagai driver penyedia jasa.
Jasa daring tersebut. Begitu, Punca.
Ya Dito, transportasi online ini adalah ada yang berupa bentuknya motor, ada juga yang mobil gitu.
Mana yang lebih sebenarnya ditekankan oleh pemerintah untuk saat ini ditahan dulu untuk rekrut dari pengemudi ataupun juga pengendara dari transportasi online ini?
Ya, Dito, apakah Anda bisa mendengar suara saya?
Ya, sepertinya kita tidak dapat kembali melanjutkan live report langsung dari Arya Dita Utama.
Mohon maaf karena ada kesalahan teknis. Kita ke